Jelang cuti bersama Hari Raya Natal, arus lalu lintas di Jalan Tol Cikampek mulai terpantau padat.
Kepadatan kendaraan terjadi jelang pintu tol Cikarang Utama.
Meski belum memasuki masa cuti bersama, Jumat siang arus lalu lintas di Jalan Tol Cikampek terpantau cukup padat.
Kepadatan baru terjadi di kilometer 21 atau beberapa kilometer jelang pintu tol Cikarang Utama.
Selain karena penambahan jumlah kendaraan, kepadatan juga terjadi imbas dari antrean kendaraan di pintu tol Cikarang Utama.
Pihak Kementerian Perhubungan, Jasa Marga, dan Kepolisian sudah menyiapkan berbagai mekanisme pengaturan lalu lintas.
Untuk mengantisipasi lonjakan kendaraan yang diprediksi akan terjadi pada Jumat malam atau Sabtu dini hari.
Jasa Marga memprediksi peningkatan jumlah kendaraan sebesar 32,05% atau 103 ribu kendaraan pada libur Natal tahun ini.
Sementara di hari biasa, gerbang tol Cikarang Utama.
Hanya melayani sekitar 78.000 kendaraan. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Diego Basro di Gerbang Tol Cikarang Utama, Jawa Barat, dan Rizky Renardi di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Kita ke Gerbang Tol Cikarang Utama terlebih dahulu. Diego, hari ini diprediksi akan terjadi puncak arus libur Natal pada malam nanti atau Sabtu dini hari. Bagaimana
Kondisi di sana, apakah sudah tampak semakin meningkatnya kepadatan lalu lintas?
Ya, selamat sore Eva. Berdasarkan pandangan mata yang telah kami lakukan sepanjang sore hari ini,
Memang di kawasan Bekasi tadi masih arus lalu lintas terpantau terbilang ramai lancar.
Namun menuju Cikarang Utama, arus lalu lintas mulai padat.
Di mana mulai ada antrian.
Sepanjang 5 hingga 7 km dengan kira-kira laju kendaraan sebesar 10 sampai 12 km per jam.
Hal ini kemudian diperparah dengan setelah antrian di gerbang tol Cikarang Utama.
Antrian juga terjadi menuju gerbang tol Karawang di kilometer 30.
Oleh karena itu, kepolisian membantu dengan mengantisipasi.
Dengan melakukan rekayasa lalu lintas dengan melakukan kontraflow di kilometer 30 hingga kilometer 50.
Hingga sejak pukul 15 sore hari tadi.
Kemudian sebenarnya kepadatan ini diperparah dengan munculnya truk-truk pengangkut barang.
Yang sebenarnya sudah dilarang oleh pemerintah untuk beroperasi di sepanjang jalan tol Cikampek ini.
Per 22 Desember hari ini.
Namun seperti yang kami lihat masih ada banyak sekali truk-truk pengangkut barang ini.
Sehingga kepolisian pun mengambil tindakan dengan melakukan tindakan tilang terhadap truk-truk yang masih beroperasi.
Pihak kepolisian juga berusaha untuk mengurai kemacetan ini dengan nanti akan membuka jalur alternatif yaitu di Cikarang Barat.
Sehingga nanti kendaraan tidak akan menumpuk.
Di gerbang tol Cikarang Utama.
Sehingga nanti akan ada dua jalur, yaitu Cikarang Barat dan Cikarang Utama.
Kemudian juga pihak kepolisian akan melakukan rekayasa lalu lintas di sekitar rest area sepanjang Jalan Tol Cikampek.
Karena seperti yang kita ketahui bahwa rest area ini merupakan hal yang memicu kemacetan setiap tahunnya.
Sehingga perlu diatur terlebih jauh lagi.
Sehingga ketika kendaraan
Masuk ke rest area maupun keluar tidak menghalangi alur kendaraan yang berjalan sepanjang jalan tol Cikampek.
Kemudian Eva, memang diprediksi puncak arus libur Natal pada tahun 2017 ini akan terjadi pada Jumat malam hari nanti hingga Sabtu dini hari.
Mengingat warga Jakarta masih banyak yang beraktivitas dan melakukan pekerjaannya hingga
Sore hari nanti, sehingga kemungkinan besar mereka akan melakukan perjalanan pada malam hari nanti.
Dan pemerintah pun memprediksi bahwa kenaikan pada tahun ini volume kendaraannya adalah sebesar 32,05%.
Di mana akan ada sekitar 103.000 kendaraan yang melintas di sekitar gerbang tol Cikarang Utama ini.
Di mana pada hari-hari normal biasanya hanya sebanyak 78.000 kendaraan.
Yang melintas.